Ya, persiapan tidak hanya dilakukan oleh klub peserta Indonesia Soccer Championship saja.
Para pengadil di lapangan hijau juga tengah sibuk mempersiapkan diri dalam sebuah pelatihan dan penataran wasit.
Yang telah berlangsung sejak 17 hingga 19 April.
Setelah tertunda cukup lama, kompetisi sepak bola tanah air kembali bergulir.
Ajang Torabika Soccer Championship yang diresmikan pada 18 April kemarin digelar bersamaan dengan pelatihan dan penataran wasit.
Sebanyak 42 wasit dan 58 asisten wasit terbaik seluruh Indonesia mengikuti proses penataran dan pelatihan wasit yang terbagi menjadi beberapa sesi.
Dalam penataran ini, wasit-wasit akan diseleksi kelayakannya.
Selain tes pengetahuan, psikologi, dan mental, tes fisik juga dilakukan sebagai salah satu rangkaian pelatihan.
Untuk menguji kekuatan dan ketahanan fisik mereka, para instruktur menerapkan metode terbaru dari FIFA.
Berbeda dengan metode sebelumnya, Cooper Test ini menerapkan sprint dengan jarak lebih pendek, yaitu 75 meter untuk memaksimalkan kecepatan para wasit.
FIFA sudah ada tujuan tersendiri untuk melaksanakan seperti ini karena sepak bola modern adalah mengandalkan kecepatan.
Antisipasinya wasit harus berada di dekat permainan.
Sesuai dengan kebutuhan di tempat itu, wasit harus berada di tempat itu.
Sehingga kecepatan permainan harus diikuti dengan kecepatan pergerakan dari wasit.
Adanya perubahan metode pelatihan fisik tidak menjadi kesulitan bagi para hakim pertandingan.
Mereka telah mempersiapkan diri baik fisik dan mental agar tetap siap untuk memimpin setiap laga.
Karena kita jauh-jauh hari mulai dari 3 bulan yang lalu kita sudah karena ada gembar-gembor mau.
Digulirkan kembali, otomatis kita wasit-wasit tetap menjaga kondisi gitu kan.
Di latihan walaupun latihan di rumah masing-masing, tapi kita sudah tahu metode cara-cara kita latihan gitu.
Dari total 100 wasit yang mengikuti pelatihan fisik, 98 wasit berhasil melampaui standar yang telah ditentukan.
Selanjutnya, hasil tes fisik akan digabungkan dengan hasil penilaian lainnya untuk mendapatkan wasit-wasit terbaik yang berhak memimpin laga.
Inka Christie, Jakarta.